Pasca banjir bandang yang menerjang Luwu Utara, Sulawesi Selatan,
Jalur Trans Sulawesi mulai dibersihkan pada Kamis waktu setempat.
Sebelumnya jalan yang menghubungkan sejumlah kota di Sulawesi ini tertutup lumpur setinggi 3 meter.
Banjir bandang juga membuat jalan dipenuhi batang kayu dan material lainnya.
Pemerintah setempat menurunkan sejumlah alat berat guna membuat jalur Trans Sulawesi ini bisa kembali digunakan.
Tak hanya menutup jalur Trans Sulawesi, banjir bandang juga memenuhi Bandara Andi Djemma Masamba.
Material banjir bandang memenuhi runway bandara yang menyebabkan bandara lumpuh.
Gubernur Sulawesi Selatan Nurdin Abdullah memantau lokasi banjir bandang Masamba di Luwu Utara dari udara pada Kamis sore.
Menggunakan helikopter TNI Angkatan Udara, Gubernur ditemani Pangdam Hasanuddin dan Kajati Sulawesi Selatan.
Dalam kesempatan ini, Gubernur Sulsel menyambangi pengungsi di sejumlah posko untuk memantau kebutuhan para pengungsi.
Langkah awal kita adalah mencari keluarga yang belum ditemukan.
Tentu pastikan bahwa logistik tersedia.
Kedua, air bersih.
Yang ketiga, tentu kita harus pulihkan cepat listrik.
Supaya kita berhubungan dengan keluarga.
Pemantauan banjir bandang juga dilakukan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR Basuki Hadimuljono.
Basuki tiba di Kabupaten Luwu Utara pada Kamis siang dan langsung memantau tiga sungai.
Yakni Sungai Rongkong, Masamba, dan Sungai Rada.
Materialnya ini material pasir segar ya, bukan yang lapuk.
Ya, kalau dia hanya lumpur-lumpur dari sungai, pasti dia sudah lapukan.
Kalau ini masih fresh itu, lihat itu pasir itu.
Itu fresh dan itu keras itu.
Sementara terkait data korban banjir bandang, hingga Kamis petang tim SAR gabungan telah menemukan 32 orang meninggal dunia,
Orang masih dalam pencarian, sedangkan lebih dari 1.500 orang ditemukan selamat.
Tim Liputan CNN Indonesia.